3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Tadi ada cowok ganteng naik mobil mau ke rumah Neng Ani.
Kamu tahu dari mana, cuy?
Apa sih yang kagak gue tahu, Jono?
Terus gimana, Jak?
Kita ngojek aja seperti biasa.
Kalau udah punya duit, kasih ke bini kita masing-masing.
Bagus kagak diomelin sama dia.
Doain biar apa?
Biar gue dapet bakso Malang Melintang kesukaan Hani.

Ini benar pangkalan ojek Rawa Bebek?
Ini pangkalan paling top di Rawa Bebek.
Abang mau ke mana?
Saya mau ke rumahnya Ani.
Mau saya antar?
Oh, nggak usah. Terima kasih.
Saya permisi dulu ya.
Gak tahu, mau ke rumah Neng Ani.
Kenapa kasihan Purnomo?
Hilang saingan satu, muncul saingan baru.
Kita ke rumah. Ayo. Pokoknya ntar lo nurut.
Iya, Be. Emang kita mau ke mana sih, Be?
Ntar juga lo tahu.
Mau nyari Kang Tisna, Be.
Nyari si Tisna pakai salaman segala.
Mau sekalian pamitan juga.
Nggak tahu, Beh. Mungkin nggak balik lagi.
Urusan kontrakan udah bayar belum lu?
Udah beh, malah udah bayar 2 bulan ke depan.
Kalau gitu mah lu boleh pulang kampung dah.
Ini barang-barang pesanan kamu yang udah saya bungkus.
Tinggal dipaket-paketin aja.
Alamatnya udah tahu?
Kamu punya kurir?
Sebentar, aku telepon.
terima kasih be
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Jak.
Tadi ada cowok ganteng naik mobil.
Mau ke rumah Neng Ani.
Kamu tahu dari mana, cuy?
Apa sih yang kagak gue tahu, Jono?
Terus gimana, Jak?
Kita ngojek aja seperti biasa.
Kalau udah punya duit, kasih ke bini kita masing-masing.
Bagus kagak diomelin sama dia.
Begitu, Pok, ceritanya.
Bagus tuh, jadi geli.
Aduh, bisa begitu ya.
Siapa tahu di sini saya banyak kesalahan.
Kang Amin ada apa? Datang-datang minta maaf.
Mau ke Bandung.
Wah, kalau gitu bayar dulu utang lu 15.
Ribu. Oh, jangan main pulang aja.
Indah ada duitnya kali, Po.
Hah, ada dong.
Ini, Pok, kembaliannya buat Pok Mumun aja.
Cuma 5.000 juga.
Kang Amin, kalau Kang Amin tidak keberatan.
Duit 5 ribunya buat bayar utang saya ya.
Lunas ya, Pok.
Kita mesti gimana, Jak?
Pokoknya Purnomo nggak boleh tahu.
Kalau di rumahnya Ani sekarang ada cowok ganteng.
Kalau orangnya nggak ganteng?
Ya kalau kagak ganteng biarin aja.
Ya pasti juga ganteng.
Ya makanya Purnomo kagak boleh tahu.
Terutama lu, John.
Aku jangan dibawa-bawa dong, cuy.
Ya lo kan yang suka keceplosan.
Tapi tenang aja lah, Jak.
Pur gak akan ke rumah Neng Ani sekarang.
Purnomo lagi beliin bakso Malang buat Ani.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Salam.
Udin pengen ngerasain.
Sini. Tat.
Lu masih di mari, Tat?
Listrik di rumah lu masih mati?
Di rumah gua udah kagak.
Udah nggak mati be, tapi terlanjur bikin kue di sini.
Oh gitu ya.
Tat, bikinin kopi gih buat Tajudin tuh.
Tajudin doang, gua kagak.
Lah, tadi kan Babe bilang yang mau kopi Tajudin doang.
Gua kira lo ngerti.
Ya udah Tat, sekalian dah bikinin buat gua.
Bentar ya, Be.
apa sih beh
taji udin lu mau kagak